Dua warga Indonesia yang positif terinfeksi virus corona disebut telah melakukan kontak dengan warga negara Jepang.
Dan warga Jepang ini kini tengah menjalani proses karantina di Malaysia.
Berikut ini adalah timeline perjalanan bagaimana warga Jepang dan juga dua warga negara Indonesia yang positif corona ini.
Kemudian bertemu hingga akhirnya tertular virus corona.
Kita akan lihat bersama, ini dia.
Ini dikutip dari Malaysia Mail, Direktur Jenderal Kesehatan Kementerian Kesehatan Malaysia, Datuk Dr. Noor Hisham Abdullah.
Menyebutkan bahwa warga Jepang yang positif corona memiliki histori perjalanan ke Jepang pada Januari.
Kita lihat bersama, ini dia.
Pada Januari, warga negara Jepang tersebut pernah atau melakukan perjalanan ke Jepang.
Kemudian yang selanjutnya, apa yang terjadi?
Selanjutnya kita akan menuju ke 14 Februari.
Karena di sinilah ada satu kejadian. Ya.
Di mana warga Jepang ini dan juga salah satu warga Depok yang berusia 31 tahun.
Yang kemudian dinyatakan oleh pemerintah Indonesia hari ini bahwa ia positif terinfeksi virus corona.
Sempat bertemu dan juga menghadiri pesta dansa.
Lokasinya saat itu ada di Jakarta.
Dan ini berlangsung pada 14 Februari 2020 ya.
Dan menurut Menteri Kesehatan Republik Indonesia Terawan Agus Putranto,
Kedua orang ini memiliki status atau berteman ya statusnya.
Oke, selanjutnya kita akan lihat pertemuan atau timeline lainnya.
Kita akan menuju ke 17 Februari 2000.
Apa yang terjadi kepada warga negara Jepang usai adanya pertemuan pada 14 Februari tersebut?
Ternyata warga negara Jepang ini terbang kembali menuju Malaysia dan ia pun diketahui memang sedang bekerja di sana.
Pada 17 Februari.
Menunjukkan gejala-gejala demam, di mana gejala demam ini merupakan salah satu gejala ya.
Yang didapat atau biasanya dirasakan oleh pasien yang terinfeksi virus corona jenis baru atau COVID-19.
Ia pun kemudian mendapatkan pengobatan.
Lalu pada 20 Februari yang terjadi adalah ternyata warga negara Jepang ini harus dirawat di rumah sakit swasta di Malaysia.
Ada salah satu rumah sakit swasta yang ada di sana dan setelah menjalani tes kesehatan di Malaysia.
Ternyata akhirnya pada 27 Februari warga negara Jepang tersebut pun dinyatakan positif menderita atau terdapat virus corona atau COVID-19 di dalam tubuhnya.
Setelah itu ia pun diisolasi di rumah sakit yang berlokasi di Kuala Lumpur.
Itu tadi perjalanan dari warga negara Jepang yang sempat datang ke Indonesia, kemudian melakukan interaksi dengan warga negara Indonesia.
Yang kemudian diketahui bahwa ia terinfeksi virus corona.
Nah, lalu bagaimana dengan perjalanan warga Depok yang sempat kontak dengan warga Jepang ini selama berada di Jakarta?
Nah, ini dia.
Setelah pertemuan pada 14 Februari yang tadi disampaikan oleh saya.
Warga Depok ini ternyata baru menunjukkan gejala berupa batuk, sesak nafas, dan juga demam pada 16 Februari.
Ia pun setelah merasakan gejala-gejala seperti ini melakukan rawat jalan di salah satu rumah sakit.
Yang berlokasi rawat jalan begitu ya sempat.
Jadi dia berobat kemudian juga hanya menuju ke dokter begitu.
Dan saat rawat jalan selama 10 hari, ia juga melakukan kontak dengan, ini dia pada 26 Februari.
Dengan sang ibu ya, yang berusia 64 tahun.
Mereka berdua ini lalu berobat dan juga dirawat di salah satu rumah sakit di Depok.
Tepatnya pada 26 Februari 2020.
Namun apa diagnosa dari rumah sakit saat itu?
Mereka berdua ternyata didiagnosa.
Mengalami bronkitis.
Jadi dengan gejala-gejala yang tadi disebutkan, di antaranya ada mual, batuk,
Dokter yang ada di sana kemudian mendiagnosa kedua pasien ini.
Yaitu seorang ibu berusia 64 tahun dan seorang anaknya yang berusia 31 tahun dengan penyakit bronkitis.
Lalu yang terjadi pada 28 Februari akhirnya.
Warga Depok ini melakukan kontak melalui telepon.
Jadi warga negara Jepang yang tadi sudah terinfeksi positif corona.
Ini menelpon warga Depok.
Ia pun menyatakan bahwa ia ternyata positif terinfeksi virus corona.
Apa yang dilakukan oleh warga Depok setelahnya?
Yang dilakukan setelahnya adalah usai mendengar kabar ini.
Dua warga Depok itu pun kemudian.
Ibu dan anak ini barulah pindah ke Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Tepatnya pada 29 Februari.
Lalu yang dilakukan adalah pada 1 Maret.
Kemudian kedua pasien ini melakukan tes kesehatan dan juga diambil spesimen.
Untuk kemudian melakukan uji laboratorium terhadap dengan virus corona.
Kemudian sampelnya ini pun dikirim ke Litbangkes.
Dan hasilnya yang kita tahu bersama pagi tadi.
Kita sama-sama mengetahui hasil dari uji lab yang sudah dilakukan terhadap dua warga negara Indonesia ini.
Bahwa mereka berdua ternyata positif virus corona.
Satu hal yang perlu dipelajari yang pasti banyak upaya yang bisa kita lakukan untuk mencegah penyebaran virus corona.
Bisa dilakukan dengan menjaga sanitasi diri.
Pastikan Anda selalu mencuci tangan Anda dengan hand sanitizer atau hand sterilizer yang mengandung alkohol.
Dan hindari sebisa mungkin untuk kemudian melakukan kontak dari tangan yang terpapar kotoran.
Untuk kemudian memegang muka Anda dan juga pemerintah menyarankan untuk menghindari tempat-tempat umum dan juga kontak-kontak yang dirasa tidak perlu.